Komisi Pemilihan Umum Pusat telah melakukan verifikasi dokumen yang disertakan oleh 9 calon partai politik peserta pemilu 2024 pada hari pertama pendaftaran.
Hasilnya 6 partai politik nyatakan telah melengkapi dokumen persyaratan dan lanjutkan dengan verifikasi administrasi.
Sementara itu tiga parpol lain diminta melengkapi sejumlah dokumen yang disyaratkan.
Politik yang sudah mendaftarkan pada hari pertama kemarin, kemarin sore sudah kami sampaikan dari 9 partai politik pendaftar.
Itu ada 6 partai politik kami nyatakan lengkap dokumennya dan selebihnya saat ini yang 3 sedang melakukan proses pelengkapan dokumen.
Untuk informasi kegiatan pendaftaran pada hari ini, informasi yang kami terima berdasarkan surat yang disampaikan oleh partai.
Yaitu ada satu partai, Partai PKN, Partai Kebangkitan Nusantara.
Akan mendaftarkan di jam 2 sore. Jadi hari ini di hari kedua hanya ada satu partai.